Tapi kalau anak gaul tahun 90-an nongkrongnya di mana ya?
Di kawasan Menteng.
Tersohor karena gedung bersejarah,
Dahulu kebun binatang Ragunan adanya di kawasan Menteng loh.
Atas alasan itulah deretan tempat makan legendaris menjamur.
Dan Taman Berkumpul Muda-Mudi Jakarta.
Menyulap Menteng menjadi pusat nongkrong era 90.
Aku janjiannya sama teman-teman di situ dulu gitu.
Makan-makan nasi goreng dulu di Taman Surapatinya.
Baru dilanjutkan ke Taman Ria Senayan.
Saya nggak mau kalah dengan Ivi Batuta.
Usai berkeliling kawasan Menteng,
Saya menyambangi Taman Ria Senayan.
Lain Menteng, lain pula Taman Ria Senayan.
Nah, dulunya anak gaul tahun 90-an datang ke sini tujuannya buat apa?
Nah lo, Om Tante dulu kalau pacaran ke Taman Ria Senayan nggak sih?
Kalau sekarang sudah ada perubahan-perubahan dan lebih modern.
Tetap masih ada danaunya dan bisa bercengkrama dengan keluarga.
Sebagai pusat hiburan Jakarta,
Taman Ria Senayan justru sudah lebih dulu populer sejak 70-an.
Masa keemasan Taman Ria.

Dan perlahan mulai bangkit kembali dengan wajah baru.
Taman Ria tuh tetap menjadi sesuatu yang harus bisa dinikmati oleh warga Jakarta sih sebetulnya.
Kalaupun sekarang ada modernitas.
Ya mau tidak mau.
Itu sudah mengikuti zaman kan.
Di mana sekarang ya ada outdoor.
Yang aku seneng sih sebenarnya outdoor areanya difungsikan.
Indoor areanya juga ada. Gitu.
Kita bergeser ke spot nongkrong berikutnya.
Apalagi kalau bukan.
Sentra muda-mudi 90-an beradu gaya hingga berkulineria.
Menjadikan Blok M begitu ikonik pada masanya.
Meski turut bertransformasi,
Tapi ada yang masih bertahan hingga kini.
Kuliner gultik alias gulai tikungan.
Gulai daging dan tetelan ini.
Memenuhi sudut tikungan Blok M.
Pak Budi, kita bikin gultik apa dulu yang pertama nih?
Saya bantu ya.
Harga yang ramah kantong menjadi daya pikat kuliner.
Yang ramai sejak sore hingga malam hari tersebut.
Rata-rata pengunjung yang datang ke sini
Ingin membuka kembali memori indah mereka.
Sejak kapan makan di sini, Bapak?
Sebelum masih pacaran lah.
Dari pacaran sama ibu.
Dari dulu kita SMA sampai sekarang kita udah punya anak.
Selesai kuliah pun kita masih sering nongkrong berdua nih.
Kayak sekarang berdua iseng berdua.
Supaya tetap ini ya still on aja ya Pak.
Ya, senang lah kita nih.
Namun nostalgia itu masih terus melekat di benak mereka.
Mendatangi tempat-tempat bercengkrama dulu.
Seolah menjadi pengobat rindu.
Roni Satria, Septia Di Pradana, Jakarta.